Kamu lupa apa saja yang sudah dilakukan Dewi untuk kamu? Hmm? Dan dia lakukan semua itu dengan
Ketemu orang sebaik dia. Lupa. Lihat Mama. Kamu lupa. Sita, akunya kangen.
Tapi aku yakin kamu juga pasti kangen sama aku.
Tapi sekarang kamu lihat aku.
Aku udah jadi orang yang kuat.
Dan itu demi kamu.
Ya udah, Andre.
Kamu masih harus ke kantor, kan?
kamu yang duluan ya
Kamu ngapain di sini?
Saya mau ziarah ke makamnya Sita.
Sita nggak mau dijenguk sama kamu.
Mendingan sekarang kamu pergi dari sini.
Terus sekarang pergi dari sini.
Biar Dewi ziarah ke makamnya Sita.
Nggak ada salahnya.
Mama nggak usah belain dia, Ma.
Dia itu penipu, Ma.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Kamu pergi dari sini.
Udah pergi dari sini.
Aku bilang kau pergi dari sini, pergi.
Kamu jangan kasar sama anak saya ya.
Kamu dengar ya?
Dewi itu punya hak untuk datang ke sini.
Dia punya hak kapan pun dia mau datang ke sini.
Dia punya hak.
Ibu bilang Dewi punya hak untuk ke sini.
Dia nggak punya hak.
Dan aku mau dia itu pergi dari sini.
Dia nggak punya hak.
Dia punya hak.
Sangat punya hak.
Kamu tahu?
Dewi adalah kembarannya.
Dewi kemarahan Sita.
Lo Dewi itu nggak mungkin kembaran Sita.
Ini semua bohong.
Dewi nggak mungkin kembaran Sita.
Apa untungnya buat saya?
Dewi ini memang benar-benar kembarannya Sita.
Dan saya yang melahirkan mereka berdua.
Dan mana mungkin ada orang semirip ini kalau bukan kembarannya sendiri.
Loh, tapi Sita nggak pernah bilang sama aku kalau dia punya kembaran.
Sita memang tidak pernah tahu apa-apa soal hal ini.
Begitu juga Dewi.
Waktu mereka masih bayi, saya berpisah dengan mantan suami saya.
Dan mantan suami saya membawa Sita.
Saya tidak pernah menceritakan apa pun kepada Dewi.
Dan ternyata mantan suami saya pun tidak bercerita hal yang sama kepada Sita.
Dia tidak pernah menceritakan apa-apa kepada Sita sampai akhir hayatnya.
Jadi kamu Dewi adalah kembarannya Sita.
Dewi, semuanya udah jelas.
Sepertinya kamu dikirim oleh Sita untuk merawat anak.
Dan ternyata apa yang didapat sama Dewi?
Kamu malah caci maki dia dan kamu malah kasar sama dia.
Kamu mengecewakan, Andre.
Kamu sangat mengecewakan.
Kalau tahu begini.
Dari awal kamu nggak patut untuk mendapat pertolongan dari

Maaf.

ibu ingin memilihku
Pulang.
Mentang-mentang orang kaya.
Dia pikir dia punya uang bisa memperlakukan orang seenaknya gitu.
Andre kan lagi salah paham.
Apalagi gara-gara Dewi kan Andre dapat banyak kesulitan.
Jadi wajar kalau dia benci sama Dewi.
Ibu nggak ngerti sama kamu.
Kamu tuh udah dimaki-maki.
Tapi kamu masih belain dia.
Kamu suka sama Andre, Wi?
Dewi suka sama Andre.
Emang kelihatannya kalau Dewi suka sama Andre ya, Bu?
Padahal Dewi biasa-biasa aja.
Kamu itu anak ibu.
Ibu yang ngurus kamu dari kecil.
Jadi ibu tahu gimana perasaan kamu.
Bukannya ibu mau mengatur hidup kamu.
Kamu itu udah besar, Wi.
Kamu udah tahu mana yang baik, mana yang buruk.
Apalagi sekarang kamu udah bebas.
Kamu udah putus sama Gustaf.
kamu udah bebas sama ibu
Tapi kalau kamu suka sama Andre.
Itu masalahnya terlalu rumit, Wi.
Kamu sendiri kan yang tahu.
Bagaimana perasaan Andre terhadap Sita.
Perasaannya itu sudah begitu dalam.
Seumur hidup gak akan mudah tergantikan.
Kamu mau selamanya hidup dalam bayang-bayang Sita?
Kalau soal itu, Ibu nggak usah khawatir.
Kalaupun Dewi suka sama Andre.
Kan perasaan Dewi nggak dibales.
Udah terlalu banyak kesalahpahaman yang udah terjadi, Bu.
Hubungan Dewi sama Andre nggak mungkin kayak dulu lagi.
yang baru guys
Jamu. Iya. Bibi mau coba nggak? Teh Dewi mau.
Coba nggak? Makasih.
Mama tuh kecewa sekali sama sikap kamu terhadap Dewi.
Benar kata ibunya Dewi.
Kamu ini seperti anak yang nggak tahu terima kasih sama sekali.
Dan mama itu malu, tahu nggak?
Mama dianggap seperti Mama nggak bisa mengajari dan mendidik kamu dengan baik dan benar.
Mama gak pernah didik kamu seperti ini, Andre.
Kamu lupa apa saja yang sudah dilakukan Dewi untuk kamu.
Dan dia lakukan semua itu dengan ikhlas dan tulus, Andre.
Dan ingat, sampai kapan pun kamu gak akan pernah lagi ketemu orang sebaik dia.
Waktu kamu kehilangan Sita dan kamu menemukan Dewi, apa yang kamu lakukan?
Kamu paksa dia untuk mengaku sebagai Sita.
Kamu paksa dia untuk merawat kamu siang dan malam.
Dia harus ada di samping kamu terus.
Sementara kamu nggak tahu kan kalau dia sampai ribut dengan ibunya.
Karena harus menjaga kamu terus-terusan.
Dia mengorbankan perasaan dia loh, Andre.
Dia mengorbankan perasaan dia dengan mengaku sebagai Sita depan semua orang.
Kalau kamu jadi dia, bisa kamu lakukan itu?
Mengaku sebagai orang lain bisa.
Setelah sadar, bukannya kamu bilang terima kasih, kamu malah caci maki dia, kamu usir dia.
Setelah kamu tahu dia punya tunangan, apa yang kamu lakukan?
Kemarahan kamu makin membabi buta, ya kan?
Salah dia bertunangan dengan laki-laki lain.
Dia nggak ada hubungannya apa-apa kan sama kamu?
Mama malah punya pikiran, ya udah.
Memang kamu pantas kok dipukul sama temennya Dewi.
Kurang keras malah pukulannya.
Sadar-sadar juga kamu rupanya.
Kamu tahu nggak?
Mama itu sayang sekali sama kamu, Andre.
Mama sayang kamu melebihi apa pun di dunia ini.
Tapi Mama nggak mau kamu menjadi anak yang tidak tahu terima kasih.
Mama sedih melihatnya.
Dewi sama sekali nggak pantas mendapat perlakuan seburuk ini dari
Kamu.
Dewi nggak pantas mendapat perlakuan seperti

dia nggak mau kamu jadi anak yang tidak tahu terima kasih